Ya, berinteraksi dengan hewan yang menggemaskan selalu menjadi kegiatan yang menarik terutama bagi anak-anak.
Sebuah tempat di Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Menyediakan belasan jenis kucing yang bisa bermanja-manja dengan para pengunjungnya.
Wah, ini semacam terapi begitu ya.
Salah satu kegiatan favorit di tempat ini adalah memberi makan.
Kucing-kucing ini langsung bertingkah lucu saat pengunjung datang dan berinteraksi dengan mereka.
Kucing-kucing ini adalah hewan peliharaan wisata Cat City atau rumah kucing.
Yang berada di kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Koleksinya pun beragam, mulai dari kucing kampung hingga kucing anggora.
Felis silvestricatus atau kucing telah berbaur dengan kehidupan manusia paling tidak sejak 6.000 tahun sebelum Masehi.
Selain jinak dan lucu, mamalia yang satu ini tak jarang menjadi hewan peliharaan favorit sebagian orang.
Sebelum Masehi, kucing hanya dijadikan sebagai pembasmi hama.
Tapi sekarang justru dijadikan hewan peliharaan terpopuler.
Selain mengemaskan, kucing pun memiliki perilaku yang manis dan bisa dijadikan sebagai teman, mampu membahagiakan tuannya juga.
Pengunjung rumah kucing didominasi oleh wisatawan dari luar Bandung.
Memberi makan adalah salah satu kegiatan yang paling diminati.
Gendong-gendong kucing, beri makan kucing.
Terus main-main sama kucing.
Karena kucingnya lucu-lucu, tempatnya bagus.
Kucing peliharaan atau kucing rumah adalah salah satu predator terhebat di dunia.
Tetapi karena ukurannya yang kecil, kucing tidak begitu berbahaya bagi manusia.
Satu-satunya bahaya yang dapat timbul adalah kemungkinan.
Terjadinya infeksi rabies akibat gigitan kucing dan juga cakaran dari kuku kucing.
Tapi di tempat ini, semua kucing dirawat demi kenyamanan dan keamanan.
Wahana edukasi buat anak-anak.
Buat biar anak-anak bisa berinteraksi langsung sama hewan, contohnya kucing.
Jadi anak-anak lebih senang bermain dengan hewan.
Untuk bermain bersama kucing-kucing ini, setiap pengunjung harus membayar Rp25.000.
Ada juga hewan jenis lainnya yang siap menyambut kedatangan Anda dan buah hati.
Seperti monyet hingga kelinci. Dian Permatasari.